Putusan Mahkamah Konstitusi membolehkan eks narapidana ikut pilkada asalkan 5 tahun setelah dinyatakan bebas murni dari bui.
Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi sebagai pemohon uji materi menilai putusan ini sebagai langkah yang maju.
Dalam putusan nomor 56 tahun 2019 atas uji materi pasal 7 ayat 2 Undang-Undang Pilkada memutuskan.
Seseorang dapat mencalonkan diri sebagai kepala daerah tidak pernah diancam dengan hukuman pidana 5 tahun atau lebih.
Kecuali tindak pidana kealpaan dan juga pidana politik.
Putusan ini juga menyebutkan mantan narapidana dapat mencalonkan diri menjadi kepala daerah.
Apabila telah melewati jangka waktu 5 tahun setelah selesai menjalani hukuman.
Putusan ini sejatinya serupa dengan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 4 tahun 2000.
Perludem sebagai pemohon awalnya.
Meminta jeda 10 tahun meski begitu, Direktur Eksekutif Perludem Titi Anggraini di Jakarta Jumat siang.
Mengapresiasi putusan ini.
Ia menyebut hal ini harus segera diikuti dengan revisi peraturan Komisi Pemilihan Umum.
Selain itu, putusan ini menjadi pesan tegas untuk partai politik.
Ketika kami memohonkan agar para mantan napi, bukan hanya yang mantan napi korupsi ya.
Tetapi juga seluruh mantan napi yang dihukum dengan ancaman hukuman.
5 tahun atau lebih itu menunggu masa jeda 5 tahun setelah dia bebas baru bisa mencalon.
Ternyata dikabulkan oleh mahkamah hanya 5 tahun.
Kami punya perhitungan yang sangat matang dan juga rasional kenapa angka 10 tahun itu kami tawarkan kepada Mahkamah Konstitusi.
Tetapi ya mahkamah dengan segala pertimbangannya ternyata hanya mengabulkan 5 tahun masa jeda.